Presiden Rusia Vladimir Putin mengklaim pihaknya telah melakukan tugas dengan baik di Ukraina.
Ia juga menegaskan tidak berminat menduduki Ukraina.
Presiden Rusia Vladimir Putin pada Rabu menyatakan.
Kehadiran pasukan Rusia di dekat Kiev dan kota-kota Ukraina lainnya.
Bukan untuk menguasai negara tersebut.
Pada awalnya, operasi di Donbas ditujukan untuk pihak berwenang di Kiev.
Agar tidak melanjutkan permusuhan dan menarik pasukan mereka dari Donbas.
Putin juga menuding pemerintah Ukraina tidak hanya mengabaikan.
Namun juga mensabotase pelaksanaan perjanjian Minsk.
Perjanjian itu ditujukan menjaga perdamaian kedua negara.
Все поставленные задачи, безусловно, будут решены.

Действий против нашей страны. Подводит черту под надежностью так называемых первоклассных.
Активов. По факту и США, и ЕС объявили на самый настоящий дефолт по своим обязательствам.
Перед Россией. Теперь каждый знает, что финансовые резервы могут быть попросту украдены. Sementara itu, Presiden Amerika Serikat Joe Biden menyatakan
Pihaknya menyiapkan dana bantuan.
Sebesar 1 miliar dolar Amerika Serikat dalam seminggu terakhir demi tetap memasok senjata ke Ukraina. Senjata-senjata tersebut antara lain 800 sistem anti pesawat.
Dan 9.000 anti armor portable.

amerika dan pasangan kita dan pasangan kita
Its defense. And we're not doing this alone. Our allies and partners have stepped up to provide significant shipments of security assistance and will continue to help facilitate.
Deliveries as well. The United States and our allies and partners are fully.
ketika kita mencari senjata senjata tambahan yang siap untuk dikirimkan
Selain memberikan bantuan senjata.
Pemerintah Amerika Serikat dan para sekutunya.
Juga telah menjatuhkan sejumlah sanksi ekonomi dan finansial.
Kepada Rusia pasca serangan ke Ukraina 24 Februari lalu.